Badan Siber dan Sandi Negara atau BSSN melalui National Security Operations Center atau NSOC.
Mencatat bahwa lebih dari 1,6 miliar anomali traffic atau serangan cyber.
Terjadi pada rentang waktu Januari hingga Desember 2000.
Kepala BSSN Letjen TNI Purnawirawan Hinsa Siburian mengatakan,
Kategori serangan cyber yang paling banyak terjadi yaitu malware, Trojan activity, dan pengumpulan informasi untuk mencari celah keamanan.
Hal tersebut berdasarkan keterangan resminya mengenai landscape ruang cyber Indonesia.
Di kantor BSSN Sawangan, Depok, Jawa Barat pada Senin 7 Maret 2000.
Saya sampaikan hasil monitoring keamanan siber di Indonesia pada tahun 2020.
Terdapat 1 miliar 630 juta.
Dan jenis serangan siber terbesar sejumlah 1 miliar lebih adalah infeksi malware 62%.
Mengenai terorisme dan radikalisme di ranah cyber,
BSSN terus berupaya.
Bekerja sama dengan berbagai pihak dalam menjalankan program literasi keamanan cyber.
Sehingga dapat terbentuk budaya keamanan cyber yang tangguh.
Dapat membentengi masyarakat dari berbagai ancaman terorisme, radikalisme, dan disinformasi.
Kita himbau setiap penyelenggara.
Terutama juga yang ada di publik maupun di swasta.
Supaya kalau berani membangun suatu sistem elektronik.
Yang bertanggung jawab.